Kayaknya di mata dia tuh.
Gak baik sama orang tua begitu.
Mi, ya maksud Rum sih bukannya gitu.
Cuma kalau emang Umi mau sembuh dari sakitnya.
Terus mau hidupnya juga enak, tentram.
Umi harus cepet minta maaf sama orang-orang yang udah Umi sering zolimi.
Yang sering Umi lukain hatinya.
Gue orang baik-baik, gue gak pernah nyakitin orang.
Aduh.
Aduh, Umi tuh sus.
Suster, sus, infusnya copot, Sus. Umi sih nggak mau diem. Ah. Biarin deh kalau copot.
Saya juga kepengen pulang.
Lagian kan sakit saya nggak begitu sakit sakit benar.
Pulang aja ya, suster ya.
Enggak bisa, Umi.
Udah deh, Rum tuh udah ngizinin Umi untuk operasi pengangkatan rahim.
Jadi Umi nggak bisa pulang.
Nggak mungkin kan sakit saya cuma sakit kanker kankeran ya.
pasti ya nella
Biar kesannya sama orang-orang umi ini sakit.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu bersabda.
Apa saja yang menimpa seorang mukmin.
Baik itu kesusahan, kesulitan, keletihan, atau penyakit.
Bahkan duri yang menusuknya pun.
Niscaya Allah itu akan meninggikan satu derajat baginya.
Bahkan memaafkan semua kesalahannya, Mi.
Kenapa sih orang sebaik saya ini dikasih sakit melulu?
Suster, coba suster bayangin.
Ibadah saya nomor satu.
Nggak pernah bolong.
Saya juga, Suster.
Yang namanya zakat fitrah tuh.
Gak pernah lupa.
Ya namanya saja ibu sedang mendapat cobaan dari Allah.
Masa sih saya dicoba melulu sama Allah?
Umi itu harus berbaik sangka sama Allah, Mi.
Kita itu kan cuma seorang manusia.
Seorang makhluk biasa.
Namun gak mungkin dong Allah itu meminta sesuatu dari makhluknya.
Suster, anak saya ini bawel sama orang tuanya.
Kayaknya di mata dia tuh.
Uminya salam lulu.
Kasih nasihat dong sama dia, bilangin.
Gak baik sama orang tua begitu.
Mi, ya maksud Rum sih bukannya gitu.
Cuma kalau emang Umi mau sembuh dari sakitnya.
Terus mau hidupnya juga enak, tentram.
Umi harus cepet minta maaf sama orang-orang yang udah Umi sering zolimin.
Yang sering Umi lukain hatinya.
Gue orang baik-baik, gue gak pernah nyakitin orang.
Ya, Umi kan tahu sendiri.
Siapa yang sering Umi zolimin?
Nah, Umi juga harus selesaiin hak hak dan kewajiban kepada pemiliknya.
Sampaikan amanat kepada orang yang berhak menerimanya.
Aduh, ngantuk deh. Mau tidur.
Ngantuk. Ngomongannya panjang bener kayak kereta api.
Serah Umi deh.
Umi mah selalu kayak gitu.
Selalu gak pernah ngakuin kesalahan Umi.
Umi ini nggak merasa nggak bersalah.
Jadi buat apa minta maaf?
Bukan begitu, Suster?
Suster bilangin sama dokter suruh pulang saya ya.
Jangan kedengeran dia.
Ada saya permisi dulu ya, Ibu.
Makasih, Sus ya. Iya.
Istirahat udah. Tidur.
Ponakannya Encing, rajin bener.
Nih, kembang tahu. Enggak? Bang tahu mau dong, mau, mau, mau, mau. Robi udah datang.
Mak, Cing.
Bawa ini, Mak, kembang tahu.
Boleh dong nyobain. Coba.
Ini dari kantor apa dari rumah sakit ini?
Siapa sih yang sakit?
Rob, kalau saran Posi.
Lo gak usah besuk deh.
Kita aja tadi diusir sama keluarganya.
Ye, kalau masih pengennya si Rob lu tuh ya.
Dateng justru ke sana.
Tunjukin perhatian lu sama mereka.
Siapa tahu nih, siapa tahu ya.
Itu jadi perhatiannya si Maimunah.
Atas perhatian lu terhadap mereka.
Ntar jadi lama-lama lu bisa balik lagi deh.
Sama si Rumana.
Kalau mak punya pikiran begitu.
Terserah aja deh.
Roh udah gak mau ikut campur, Mak.
Mak jadi inget dulu nih.
Emak akan berdoa.
Supaya bisa cepet cepet.
Sebentar lagi mak punya cucu.
Itu karena kegigihan kita dalam meminta, berusaha, dan berdoa.
Jadi, umi saya harus melakukan pengangkatan rahim, dok.
Sebaiknya dilakukan operasi pengangkatan rahim.
Tapi itu pun masih belum menjamin sembuh seperti sedia kala.
Jadi setelah penderita melakukan operasi, masih harus mendapatkan terapi tambahan.
Yaitu radiasi dan kemoterapi.
Dengan cara infus ke pembuluh darah.
Atau melalui mulut yang fungsinya untuk membunuh sel-sel kanker.
Menyangkut soal biaya, kira-kira sebesar apa ya?
Dok, karena saya dan keluarga saya harus mempersiapkan itu.
Kemungkinan bisa sampai 50 sampai 70 jutaan.
Nanti Anda bisa konsultasi dengan bagian pembiayaan.
Dengan surat rujukan dari saya.
Ya, baik dok. Terima kasih.
Permisi, Dok.
Makasih ya. Iya.
Kasian Rum, sampai malam gini belum juga makan.
Mudah-mudahan dia nggak nolak makanan yang udah aku beli ini.
Mas, ada yang bisa saya bantu? Sebentar.
Besok jangan sampai lupa bawa file perencanaan pembangunan tower yang tertunda kemarin ya.
Soalnya itu penting banget, Rob.
Dan kalau nggak ada file itu kita nggak bisa kerja.
Insya Allah saya tidak lupa.
Rek, bentar ya.
Sekarang saya lagi di rumah sakit.
Mau jenguk Haji Maimunah.
Oh, yaudah, yaudah.
Ruangan Haji Maimunah di mana ya?
Dari sini Mas lurus.
Nanti ada belokan belah kanan di ruangan 4.
Nekat banget tuh anak.
Bukannya kemarin udah diusir.
Masih berani datang kemari.
Aduh, baru berapa hari nungguin tuh nenek-nenek pegel banget.
Gue bingung tuh nenek-nenek kerjaannya nyusahin orang aja.
Ini Om, saya beliin pecel ayam tadi di depan.
Kalau Om mau, jatah Om juga ada kok.
Gue lagi mau nasi goreng spesial.
Lu gimana sih?
Mau jadi mantu ponakan gue kagak ngerti selera gue.
Om beli sendiri aja ya.
Ini uangnya, Om.